Korban tewas akibat kebakaran gudang kembang api di Kosambi, Tangerang akan dibawa ke ruang jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Dari pantauan di ruang jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Kamis sore, sejumlah persiapan dilakukan seperti penyiapan sejumlah keranda.
Selain itu, sejumlah perlengkapan jenazah seperti kapas juga disiapkan. Sejumlah petugas kepolisian juga telah berjaga di depan ruang jenazah.
Di sini itu tim tenaganya sudah kita 10 tim yang terdiri dari tenaga dokter spesialis forensik, yang pertama tenaga teknisi.
Terus pembantu umumnya, sampai tenaga pemulasaraan dan tenaga transportasinya.
Semuanya sudah kita persiapkan. Jadi teknisi satu tim tuh kira-kira hampir 8-9 orang.
Orang, 10 untuk 10 tim. Nah, itu udah melengkapi nanti sarung tangannya, apa namanya, kantong jenazahnya, terus identifikasinya semua, sampai harus sampel-sampel yang harus kita kumpulkan semua sudah kita persiapkan.